Menyatakan terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu.
Dengan identitas tersebut di atas.
Terbukti secara sah dan meyakinkan.
Melakukan tindak pidana merampas nyawa orang secara bersama-sama.
Sebagaimana diatur dan diancam pidana.
Dalam dakwaan primer melanggar pasal 345.
Junto pasal 55 ayat 1 ke 1 KUHP pidana.
Menjatuhkan pidana terhadap.
Dengan pidana penjara selama 12 tahun.
Dengan perintah agar terdakwa tetap ditahan.
Mohon kepada saudara penuntut umum tolong buka sidang dinyatakan.
Diskors. Petugas keamanan, mohon kami bantuan.
Untuk mengeluarkan para pendukung. Tolong dikeluarkan.